Proses pencarian pesawat perintis yang dikelola oleh PT Carpe Diem Aviasi Mandiri.
Type Twin Otter DHC 6400 dengan rute Kabupaten Mimiga Ilaga.
Hingga Kamis pagi belum membuahkan hasil.
Pencarian juga mendapat bantuan dari TNI AU dengan mengerahkan satu helikopter dan pesawat.
Anggota tim gabungan TNI AU, Basarnas Timika, dan Brimob.
Telah melakukan pencarian pesawat yang hilang kontak di Papua.
Pencarian dilakukan pada lintasan yang biasa digunakan pesawat dari Timika ke Ilaga.
Lantaran belum ditemukan tanda-tanda keberadaan pesawat yang hilang kontak.
Tim SAR gabungan memperluas wilayah pencarian ke arah Jila, sebelah timur Kabupaten Ilaga.
Pencarian masih nihil. Saat ini tadi 08.00 kalau tidak salah itu tim tadi.
Satu tim lagi sudah tim kedua, Pak, ya? Tim kedua lagi berangkat.
Tetapi untuk pencarian melebar ke arah Jila.
Sementara itu, pencarian pesawat Twin Otter yang hilang kontak mendapat dukungan dari TNI Angkatan Udara.
TNI AU mengerahkan satu helikopter dan satu pesawat untuk mempermudah pencarian.
Selain itu, pesawat Twin Otter milik Carpedim juga disiapkan untuk melakukan pencarian dan rencana evakuasi.
Tim SAR gabungan hanya bisa melakukan pencarian melalui udara.
Lantaran medan berada di atas 14.000 meter dari permukaan laut.
Dan koordinat pasti hilangnya pesawat belum ditemukan.
Dari pihak TNI Angkatan Udara, dalam hal ini Kepala Staf TNI Angkatan Udara.
Akan mendukung proses pencarian dan evakuasi pesawat milik Rimbun Carpe Diem Air ini.
Dengan mendatangkan pesawat TNI AU jenis CN235 dengan tail number Alpha.
Yang rencana pagi ini akan datang di Timika.
Dan dimaksimalkan untuk membantu proses pencarian maupun proses evakuasi.
Pesawat penerbangan perintis untuk pedalaman Papua milik PT Carpe Diem.
Aviasi Mandiri dengan tipe Twin Otter DHC 6400 dilaporkan hilang kontak.
Pesawat dengan nomor registrasi PKCDC itu terbang dengan rute Kabupaten Mimika, Kabupaten Ilaga.
Saiman Timika, Papua.